Lu kenapa?
Masih ada di flyover.
Kenapa lagi Putri?
Saya nggak mau tanda tangan.
Mike pantas kok untuk dapetin itu.
Mau kabur ke mana lo?
Pokoknya saya nggak mau tanda tangan.
Ngapain tuh cewek nelfon gue?
Pasti mau marah-marah lagi.
Yakin lo gak mau tanda tangan?
Lo lihat tuh.
Tolong jangan dibakar.
Jangan, jangan, jangan. Jangan. Jangan dimakan! Jangan dimakan!
Kalau nggak mau dibakar, terus sekarang tanda tangan ini.
Mau dibakar juga loh.
Lu di mana sekarang posisinya?
Pergi, jangan Alif.
Beraninya lu minta tolong.
Kenapa lagi Putri?
Aduh, macet.
Iya, tapi Mama harus cerita ke Papa.
Papa tenang aja, Pa.
Aku udah telepon pengacara.
Buat nanganin ini semua.
Jadi kamu udah tahu, Mia?
Kamu udah tahu nggak kasih tahu Papa?
Pa, ini semua salah Mama, Pa.
Maafin Mama, Pa.
Dasar ibu tiri carmuk.
Jangan dipikir ya.
Setelah nikahin papa.
Papa nggak mau berdebat masalah itu.
Papa nggak mau Mike di penjara.
Apa mau Anda?
Terserah gimana baiknya aja.
Tadi saya lagi mikir aja.
Orang-orang di luar sana pada tahu.
Kelakuan putra Anda.
Apa kalian gak malu gitu?
Kalau saya sih orangnya nggak suka ngancem-ngancem.
Tuh gak suka.
Cuman asal tau aja nih ya.
Tolong dengar baik-baik.
Saya itu sekarang ini ya.
Udah banyak bingit.
Dapat tawaran.
Wawancara dari berbagai macam infotainment.
Untuk mengetahui bagaimana sesungguhnya skandal.
Dari Mike Marcio.
Putra dari pengusaha terkenal.
Oke, saya akan.
Tapi ingat, Anda nggak bisa mempermainkan saya dan anak saya.
Dari penjara.

ke konfliknya juga
Hehe, ini perempuan ya. Wajahnya sih cantik ya, tapi otaknya nggak yes ya.
Ingat dong sama nama baik keluarga.
Lagi pula kan ini semua kan gara-gara ulah kakak kamu itu bikin perkara sama saya.
Sekarang kalau misalnya anak saya dihina, saya nggak akan tinggal diam.
Udah cukup. Nggak usah basa-basi. Ini ceknya.
Dan cepat cabut tuntutan untuk anak saya.
Oke, kalau buat saya sih uang sejumlah itu buat saya cukup, yes.
Kalau ada uang, anak Anda pasti bebas.
Ayo, kita ke kantor polisi sekarang juga.
Oh, ayo, saya sih udah siap dari tadi.
Terima kasih, Pa.
Cepat tanda tangan.
Dari tangan.
Berani-beraninya lu ya.
Siapa yang nyuruh lo?
Itu nggak penting.
Bangun! Bangun!
Tolong kalian amankan mereka.
Ngapain Bapak ke sini?
Ngapain Papa tolongin aku?
Kok nggak bisa sih, Pak?
Harusnya bisa dong saya mencabut laporan anak saya.
Kan Putri itu anak kandung saya, Pak.
Lagian gini, Pak.
Permasalahannya anak saya itu lagi gak enak badan, Pak.
Jadi dia minta tolong sama saya itu untuk mewakilin untuk mencabut laporannya.
Sekali lagi maaf.
Kalau ibu mau mencabut laporan, sebaiknya si pelapor yang harus datang sendiri ke sini.
Silahkan Ibu datang kembali ke sini.
Dengan putri Ibu untuk mencabut laporannya atas saudara Mike.
Ya udah, makasih, Pak.
Ya, makasih ya, Pak.
Ya santai, Pak, santai.
Saya janji pasti akan bisa dibebasin kok, santai dong.
Ibu sudah terima uang dari saya.